Kapal tunda atau tugboat Henry beserta anak buah kapal yang selamat dari pembajakan oleh kelompok bersenjata.
Di perairan Filipina tiba di Tarakan, Kalimantan Utara Sabtu pagi.
Pemulangan kapal Henry dan kapal Tongkang Christie dikawal oleh KRI Ajak dan Mandau dari perbatasan hingga Tarakan.
Setibanya di dermaga Lantamal 8 Tarakan,
ABK langsung diperiksa kesehatannya.
Pemeriksaan mencakup fisik dan kejiwaan.
Kelimanya diserahkan kepada PT Global Trans Energy International oleh TNI Angkatan Laut.
Kapal tunda Henry dan kapal tongkang Christie bertolak dari Lahad Datuk, Malaysia pada Jumat kemarin.
Selama perjalanan dari perbatasan antara Indonesia dan Malaysia,
Kedua kapal dikawal ekstra ketat oleh KRI milik Angkatan Laut.
Kapal Henry yang diawaki 10 ABK dibajak saat berlayar dari Filipina menuju Indonesia.
Empat di antaranya masih tawanan kelompok bersenjata di Filipina.
Semua kru dalam keadaan sehat.
Ada 6 orang.
Lima orang adalah yang diamankan di Malaysia.
Kemudian yang satu adalah diterbangkan dari Jakarta.
Karena nakoda takbut Henry ini masih merupakan termasuk salah satu yang disandra oleh kelompok teroris.